Sekarang mah mau itu, mau istirahat, udah kecapean. Kalau bisa.
Mah gitu. Ya kalau nggak bisa maka masih kuat mah gitu. Teras we ngeureuyeuh Abah.
Matahari mulai.
Abah Taryo bersiap melakukan kesehariannya. Diantar istrinya, Emak Manah, satu persatu langkah.

Pijak dengan hati-hati.
Setiap pagi sebelum berangkat kerja, ia mengambil barang dagangan ke rumah tetangganya Iep.
Pembuat cilok ayam.
Sama. Beban 25 kg di pundaknya tak lagi.
Terasa ringan seperti dulu. Di usianya yang sudah
Seperti saat saya menemuinya.
Abah sedang istirahat sejenak di emperan toko yang sedang tutup.
Ia mencoba mengatur napas.
Dan berharap pegal di sekujur tubuhnya hilang walau sesaat.
Sekali jalan, berapa kali istirahat begini, Bah?
Ada 10 kali, ada 5 hari, nggak tentu.
Biasanya rasa apa?
Kalau udah capek banget itu gimana?
Mana yang pegel, Bah? Ini kaki.
Ini bagian sini.
Rasa nyeri di pinggang Abah bukan muncul tanpa sebab.
Abah bercerita 8 bulan lalu pernah terjatuh.
Karena ditabrak sepeda motor yang melintas kencang.
Saat ia sedang berjualan.
Pinggangnya terbentur benda keras.
Rasa sakit akibat kecelakaan itu tak mau pergi sampai sekarang.
Malah semakin sering menghampiri.
Jadi mau balik gitu, motor datang.
Yang nyerepet teh datang lagi minta maaf.
Maafan ka Abah.
udah nggak apa apa
Ya udah tuh dimaafin.
Tiên.

Apa sih lah. Tak hanya

Taryo juga terkadang harus.
Menemui pengalaman pahit lainnya. Punten pisan nya sanes.
Tapi Tuhan selalu punya cara menolong umatnya di tengah kesulitan.
Terlebih bagi mereka yang mau berusaha.
Seperti hari ini, di hari pertama bekerja setelah lama libur.
Dagangan Abah laris manis diserbu para pelancong yang sedang mampir di toko oleh-oleh khas Garut.
Beli cilok? Ah, beli. Ya, alhamdulillah ada pelanggan.
Pertama. Beli berapa, Pak? 5.000 aja. 5.000. Si anget nih. Ya, boleh, Pak. Pak. Terima kasih ya, Pak ya. Terima kasih, Pak.
Adiknya mau cilok?
Si Abah soalnya.
Bahagia tampak dari wajah Abah ketika cilok dagangannya habis terjual.
Tapi rasa lelahnya juga tak bisa ia sembunyikan.
Mau duduk.
Sering begini, Pak, gemeteran karena kecapean? 20.
Jadi Bapak nih.
Dalam perjalanannya pulang ke rumah, saya ikut menemani Abah Taryo.
Jalanan yang ditempuh Abah tidak main-main.
Jaraknya kurang lebih 5 km dari daerah tempat Abah biasa berjualan.
Ke rumahnya di Kampung Cikalong.
Desa Tanjung Sari, Kecamatan Karangpawitan, Garut.
Ini masih nanjak jauh loh, Mbak.
Kalau kayak gini enggak.
Aduh, saya tuh nggak tega loh, Bah.
Saya ini apa? Saya tuh pengen bantuin bawanya gitu.
Boleh nggak saya coba gitu, Bah?
Awas. Nah, kan Abah nih kalau capek mulai gemeteran soalnya. Wah.
Ke depan.
Oh, kurang depan.
Ini belum jalan aja udah berat loh.
Terus Abah jalan segini jauh?
Terus ke depan ke kota.
Ah, ini berat banget.
Saya bawa diri sendiri aja kayaknya sampai atas.
Kayak gini setiap hari.
Selalu saya mendoakan tiap hari, tiap sembahyang. Semoga Abah semua selalu sehat, panjang umur. La.

Pulang. Kirain karena kangen emak.
Bukan. Taruh sini dulu. Ibu, punten titip ini pikulannya Abah, boleh ya?
Kita mau belanja itu takut licin soalnya jalannya. Nah, mau beli apa? Ini tahu. Oh, tahu berapa?
Setelah menitipkan pikulan, Abah mampir di warung dekat rumah.
Lumayan, keuntungan bersih 20 ribu hari ini bisa ia gunakan untuk belanja bahan masakan.
Kalau dagangannya sedang sepi, tak ada sepeser pun rupiah ada di kantongnya.
Tak jarang ia terpaksa berhutang demi bisa makan.
Emang banyak ini hutangnya?
Sekarang berapa? 300 utangnya.
300. Terus gimana, Kang? Nyicilnya dikit-dikit?
Buat Abah ya, alhamdulillah ya.
Tangganya, warungnya banyak yang baik ya sama Abah.
Di rumah sudah ada sang istri, Emak Manah yang menyambut Abah.
Emak bersyukur malam ini ada yang bisa ia masak untuk makan malam.
Meski hanya bahan bahan sederhana.
Capek, terus sakit ngeluh.
Kalau emak.
Ngelihatnya gimana pas.
Mana gitu mana kumaha.
Gitu ini cara.
Sedih emak kalau ngeliat. Ya oge.
Terus saya ketemu Iren, ada kesal, balik bawa selesai.
Abahnya nggak mau di rumah aja.
Sesungguhnya, Emak Manah berharap Abah Taryo bisa istirahat di rumah dan tak perlu susah payah mencari nafkah di masa tuanya.
Kok Abah dikasih tahu nggak mau tetap kerja, kenapa, Abah?
Maksakeun we Abah.
Teh kumaha atuh dah.
Ku sehari-hari na kebanyak kekurangan gitulah.
Mau itu mau istirahat, udah kecapean.
Dari pernikahannya, Abah Taryo dan Emak Manah dikaruniai enam orang anak.
Tapi kini hanya empat anak yang tersisa.
Anak pertamanya meninggal saat bayi.
Sedangkan anak kelimanya meninggal sesaat setelah melahirkan akibat tumor ganas.
Meski juga hidup pas-pasan, anak cucu Abah dan emak sebenarnya sudah berkali-kali mengajak mereka tinggal bersama demi mengurangi beban di masa tua.
Tapi Abah dan Emak punya prinsip teguh.
Selagi Tuhan masih menganugerahi kekuatan, selama itu pula tak ada kata merepotkan dalam kamus mereka.
Sebenarnya udah pernah ini bilang, "Bang, nggak usah kerja," gitu.
Terus gimana waktu bilang abahnya nggak mau ya? Ya nggak mau abahnya, katanya kesal. Duduk di rumah pengennya. Nah, gitu. Sebenarnya aku.

duduk di rumah pengennya
Tua. Membahagiakan.
Selalu sehat, panjang umur.
Dari tadi udah bilang sama Angga, ingat kakek.
Tapi kerja keras ya, bangga punya abah.
Muga-muga ka anak abdi, abdi sadaya, ka mama abdi sadaya, muga-muga Allah ngijabah.
Ini orang.
Sing dibabarikeun rezekina, dipagikeun panyawatna anak abdi-abdi sadaya.
Allah. Allah ya Rabbi.

Sejak masa mudanya, tak pernah Abah Taryo dan Emak Manah menikmati waktu jalan-jalan berdua.
Hari demi hari pun dijalani dengan bekerja.
Hari ini saya mengajak mereka rehat sejenak, cuci mata menikmati suasana kota, tempat mereka lahir, tumbuh, dan menua bersama.
Jalan-jalan ke kota, kalau Abah terakhir kali jalan-jalan gitu, bukan kerja kapan, Bah? Ya. Jalan-jalan. Jalan-jalan ke kota, pernah nggak? Belum. Belum pernah.
Selama ini kerja aja gitu. Kerja aja. Nah. Mau jalan-jalan?
Abah dan emak bahkan sudah lupa kapan terakhir kali mereka pergi ke tengah kota.
Apalagi wajah alun-alun Garut sudah berubah total dan baru saja diresmikan beberapa hari lalu.
Pada saya Abah bercerita, dulu tempat anak-anak bermain ini hanya beralas rumput.
Nostalgia mereka berdua pun bermunculan seiring dengan ragam pemandangan yang bisa dilihat di jantung Kabupaten Garut.
Di momen yang sangat singkat ini pun, saya takjub akan ketulusan hati Abah.
Hatinya tergerak dengan
Pengemis yang kebetulan melintas.
Tanpa pikir panjang, ia memberikan uang dalam sakunya.
Nanti yang Tuhan balesnya berapa kali lipat gitu ya, Mbak ya.
Puluhan tahun usia pernikahannya.
Saya baru tahu, Abah dan Emak rupanya belum pernah punya foto bersama.
Mak, dulu Abah sama Mak waktu nikah foto nggak?
Enggak.
Kalau gitu kita foto-foto ya di studio gitu.
Biar kayak orang-orang punya foto berdua gitu ya, ntar dipajang di rumah.
mau ya boleh ya
tidak ada ottawa
Meski sedikit kikuk bergaya di depan kamera.
Tapi senang rasanya melihat Abah dan Emak bisa mengabadikan momen ini.
Setidaknya mereka bisa punya kenangan untuk diceritakan pada anak dan cucu.
Potret yang juga bisa menjadi gambaran betapa besar rasa cinta keduanya.
Yang setia saling mendampingi.
Hingga usia senja.
Mbak, Mak udah jadi fotonya.
Lihat bareng ya.
Satu, dua.
Tiga. Lah. Bagus ya, Mak.
Ini siapa nih?
Waktu dulu belum dipoto gitu.
Abah Taryo adalah satu teladan hidup yang pantang menyerah.
Dan tak pernah menengadahkan tangan menunggu bantuan.
Selagi kaki masih mampu berpijak, ia kerahkan segala kemampuan.
Meski ini bukan waktunya lagi Abah banting tulang.
Mimpinya sederhana saja.
Bisa hidup bersahaja bersama sang istri di sisa usia.